Menjunjung tinggi idealisme dan profesionalisme.
Jurnalis menyuarakan yang tak terdengar.
Mendengarkan yang tak bersuara.
Karena tantangan hari ini tidak hanya mencari informasi.
Tapi memilah informasi.
Jurnalisme yang bervisi positif.
Yang menghadirkan liputan-liputan yang tidak hanya kredibel.
Tapi juga berwawasan, mendamaikan, dan juga menumbuhkan harapan.
Karya karya yang berkualitas akan menarik popularitas.
Saya Iqbal Kurniadi untuk CNN Indonesia.